Seorang peserta ajang pencarian bakat hijaber yang satu ini tengah menjadi perbincangan warganet.
Ya, dalam ajang tersebut, hijaber cantik satu ini memeragakan aksi yang tidak diduga-duga, yakni debus.
Ini adalah Ana Lestiana, seorang peserta salah satu ajang pencarian bakat.
Namanya seketika jadi viral setelah ia melakukan aksi yang tak terduga saat audisi.
Alih-alih bernyanyi atau fashion show seperti kebanyakan peserta lainnya, Ana justru memilih untuk menunjukkan aksi debus.
Ya, Anda tidak salah dengar.
Berbekal sebuah lampu neon, Ana pun dengan percaya diri memecahkan lampu tersebut di kepala sang pembawa acara.
Tanpa membuat pembawa acara tersebut terluka sedikit pun.
Setelah lampu neon pecah, Ana pun tanpa ragu langsung menggerus beling lampu dengan giginya.
Dilansir dari detik.com,
Ana mengaku bahwa ia memilih debus karena pada awalnya kesenian tersebut digunakan untuk membawa syiar agama.
Ana pun ingin membuktikan bahwa tidak ada ilmu hitam yang digunakan dalam kesenian debus.
Video aksi debus Ana pun dengan cepat tersebar di media sosial.
Aksinya memecahkan serta mengunyah lampu neon mengundang beragam komentar warganet.
Ada yang salut karena dianggap melestarikan budaya leluhur, kagum, hingga tidak sedikit yang membuatnya jadi bahan meme.
Apa pun komentar warganet dari aksi viralnya tersebut.
Semoga saja niat Ana melestarikan budaya daerah tetap berjalan lancar ya.